Inilah situasi menegangkan saat kapal patroli PSDKP Hiu Macan 01.
Memergoki 6 kapal asing berbendera Vietnam.
Menangkap ikan cumi serta teripang secara ilegal.
Di perairan Natuna Utara.
Petugas pun langsung melakukan pengejaran terhadap kapal asing ilegal itu.
Dengan diwarnai tembakan peringatan.
Dari dalam kapal, petugas mengamankan 36 anak buah kapal asal Vietnam.
Bersama sejumlah barang bukti.
Mereka kemudian dibawa ke stasiun PSDKP Pontianak.
Untuk diproses lebih lanjut.
Itu dengan sangat-sangat merusak lingkungan. Seperti dilihat, nanti ini ada besi-besi. Besi-besi ini ditenggelamkan sampai dasar lalu ditarik. Bukan satu kapal yang narik, dua kapal sampai dasar.
Penangkapan kapal berbendera Vietnam itu menambah panjang daftar kapal ikan asing.
Yang ditangkap oleh Ditjen PSDK PKKP.
Sejak 2021, 92 kapal asing dan ratusan ABK ilegal.
Telah ditangkap dari beberapa lokasi di Indonesia.
Dan dilakukan penindakan, di antaranya berbendera Vietnam dan Malaysia.
Adisa Putro, Kuburaya,